Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Provinsi Banten berkunjung ke warung Saini pedagang makanan yang dirazia Satpol PP Kota Serang.
Ia menolak institusinya disalahkan saat menegakkan peraturan daerah.
Islam yang bergerak ketahuan kayak gini, saya biarkan.
Udah kalau saya bilang katakan bilang, kalau kata udah terserahlah ormas Islam bergerak sendiri-sendiri.
Kami sudah nggak tahan. Apa yang terjadi? Kami lagi disalahkan.
Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Provinsi Banten, Basri, muncul di warung makan Saeni Selasa 14 Juni.
Ia mengatakan petugas Satpol PP Kota Serang yang merazia warung makan Saini hanya menjalankan tugas menegakkan peraturan daerah yang berlaku.
Barang dagangan saya ini tidak disita dan bisa diambil kembali.
Namun ia tidak bisa menjelaskan mengapa restoran besar dan restoran waralaba cepat saji yang buka di waktu berpuasa tidak dirazia.
Walaupun si ibu tidak bisa baca.
Suaminya baca dan dikasih tahu tadi.
Yang makan ada 6.000 perak harganya tukang becak.
Terus apalagi si ibu sekarang tidak dagang lagi.
Nah, warungnya katanya walaupun anaknya juga senang.
Betul apa kata dia tadi ada tiga, walaupun anak yang nunggu-nunggu.